Pasca bentrokan antara driver ojek online dengan ojek pangkalan pada Jumat kemarin di kawasan Cikoneng, Bojong Soang, Kabupaten Bandung,
Polisi melakukan mediasi dari perwakilan kedua belah pihak.
Namun meski demikian, proses hukum tetap berlanjut dan pihak kepolisian sudah menetapkan 4 orang sebagai tersangka.
Setelah melakukan mediasi lebih dari 6 jam antara perwakilan ojek online dengan ojek pangkalan Desa Cikoneng, Bojongsoang, Kabupaten Bandung.
Polres Bandung, kedua belah pihak sepakat berdamai.
Ada 6 poin yang disepakati dalam mediasi tersebut.
Di antaranya ojek online yang semula tidak bisa menarik penumpang di kawasan Cikoneng, kini bisa mengantar maupun membawa penumpang.
Poin penting lainnya, ojek Pangkalan Cikoneng diajak untuk masuk menjadi ojek online agar bisa melakukan mobilitas yang sama dengan driver ojek online lainnya.
Mudah-mudahan apa yang dihasilkan memuaskan semua pihak.
Mudah-mudahan kawan-kawan, khususnya terhadap kawan-kawan online ataupun kawan-kawan ojek pangkalan.
Tetap menjaga situasi kondusif, tetap menjalin persahabatan, tetap kompak.
Dan kepada teman-teman online, terkhususkan kepada teman-teman online, yuk sama-sama saya menghimbau untuk pelan, perlahan kita memberikan edukasi terhadap teman-teman kita ojek pangkalan.
Untuk mau menerima online secara perlahan, secara terbuka.
Dan menghilangkan hal-hal yang berbau intimidasi.
Hal-hal berbau provokasi. Tapi proses hukum tetap berlanjut ya, Kang?
Kita berharap insya Allah.
Alhamdulillah, yang online itu udah menerima Nanti bisa online, bisa masuk, bisa masuk atau punya kartu online.
Dipastikan aman ya Pak ya kalau ojek online masuk ke Cikoneng?
Ya kalau misalnya untuk warga, ya saya siap mengamankan, menanggung jawabnya.
Meski kesepakatan damai telah tercapai.
Namun proses hukum terhadap oknum driver ojek pangkalan yang melakukan intimidasi serta pengerusakan kendaraan roda 2 milik driver ojek online tetap dilakukan.
Polres Bandung telah mengamankan dan memeriksa 18 saksi dan 4 orang di antaranya sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Sampai saat ini kami sudah mengamankan untuk diambil keterangan ada 18 orang, di mana dari hasil penyidikan 4 sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Inisialnya sudah jauh. Inisialnya.
Ada kemungkinan.
Perannya beberapa pihak.
Itu dari.
Perannya dia melakukan tindakan pidana, yaitu secara bersama-sama melakukan pengerusakan baik barang ataupun terhadap orang.
Sebelumnya bentrokan antara driver ojek online dengan ojek pangkalan terjadi pada hari Jumat kemarin di kawasan Cikoneng, Bojong Soang.
Sejumlah sepeda motor.
Bentrokan kembali terjadi Jumat malam.
Saat masa dari driver online diadang pihak kepolisian untuk menyerang balik Kampung Cikoneng.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.